Sebuah video sekelompok siswa SD asal Trenggalek sedang menghisap rokok elektrik atau vape tersebar luas dan menjadi viral di sejumlah media sosial.
Peristiwa ini sempat meresahkan warga dan pihak sekolah.
Dalam video berdurasi 1,5 menit ini, tampak 7 siswa yang masih mengenakan seragam Sekolah Dasar Negeri 2 Surodakan bersembunyi di antara dua buah gedung.
Dalam aksinya, para siswa ini secara bergiliran menghisap rokok elektrik.
Beberapa siswa tampak mahir memperlihatkan beberapa gaya.
Dalam menghembuskan asap vape.
Video inilah yang menjadi viral di sejumlah media sosial seperti Facebook maupun WhatsApp dan hebohkan warga Trenggalek.
Kepala SD Negeri 2, Surodakan Trenggalek mengakui video tersebut adalah benar anak didiknya.
Peristiwa tersebut terjadi pada pertengahan bulan Agustus lalu dan seluruh siswa yang terlibat telah dilakukan pembinaan agar tidak mengulangi perbuatannya.
Itu karena namanya anak mempunyai sifat rasa ingin tahu.
Dan ingin mencoba, akhirnya tidak mengerti bagaimana akibatnya.
Nah, mohon maaf sekali lagi, kami mohon maaf untuk warga Dua Surondakan yang saat ini heboh dengan adanya media sosial itu.
Prihatin dengan kejadian tersebut, Pemkab Trenggalek telah melakukan langkah strategis untuk penanganannya.
Saya akui kan saya cukup silent ya selama ini.
Kenapa saya memilih silent?
Karena ini menyangkut anak kecil yang belum memiliki pertimbangan yang sepenuhnya matang.
Jangan kemudian kita membombardir, mengecam anak-anak itu gitu.
Ini adalah sebuah peristiwa yang perlu menjadi introspeksi bersama.
Sementara buntut viralnya video tersebut, tim gabungan dari kepolisian dan Dinas Pendidikan Kabupaten Trenggalek melakukan razia terhadap barang bawaan pelajar di sejumlah sekolah.
Razia tersebut merupakan bentuk antisipasi dari instansi pendidikan agar kasus serupa tidak terulang lagi.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.